Oke, kita akan menyapa Budi Adiputro yang saat ini berada di Tanjung Pandan Belitung.
Untuk melaporkan tentang bagaimana masyarakat di sana menyambut gerhana matahari total.
Prabu dan Elvira, saya beritahukan kepada Anda bahwa saat ini langit di Pulau Belitung sudah mulai redup.
Anda bisa saksikan saat ini ribuan warga menyemut di pinggir pantai Tanjung Kelayang.
Menyaksikan detik demi detik proses gerhana matahari total.
Anda bisa saksikan bahwa saat ini warga sambil melihat proses gerhana matahari total mereka bersorak-sorai.
Karena memang ini mungkin menjadi momen pertama atau mungkin kedua dalam hidupnya menyaksikan gerhana matahari total.
Kalau bisa Anda saksikan dan juga saya ceritakan bagaimana saat ini semua warga Belitung.
Baik turis mancanegara, warga lokal ataupun turis lokal saat ini berkerumun di Pantai Tanjung Kelayang.
Yang menjadi salah satu spot utama dari.
Oke, saya bisa ceritakan saat ini kondisi Belitung.
Sudah gelap, saya ingin menyaksikan juga Prabu dan Elvira bagaimana proses gerhana matahari total di Belitung terjadi.
Dan saat ini kondisi Belitung gelap gulita.
Anda bisa saksikan kondisi Pulau Belitung, tepatnya di pantai Tanjung Kelayang sedang gelap gulita.
Anda bisa saksikan semua warga melihat dan gerhana matahari total nampaknya tengah terjadi.
Saya akan melihat dengan kacamata saya gerhana matahari total.
Anda bisa saksikan saat ini di Tanjung Kelayang.
Semua warga bersorak-sorai. Tadinya memang.
jadilah salah satu poin yang harus disederhana dengan produk bahan terbagi diindustrie dan setidaknya semoga berhasil
Sampai 20% saja. Tapi tadi pagi sekitar
Pukul 5, setengah 6 sampai jam 7.
Dan saat ini saya bisa beritahukan kepada Anda, ini seperti jam 7 malam ada di Belitung.
Saya merinding karena ini memang ini momen pertama bagi saya menyaksikan proses gerhana matahari total di sini.
Mungkin nggak tahu, ini mungkin jadi momen pertama dan mungkin saya tidak tahu lagi apakah saya dan juga orang.
Ribuan orang yang berkumpul di pantai Tanjung Kelayang ini bisa kapan lagi menyaksikan gerhana matahari total yang diperkirakan akan berlangsung sekitar 2 menit.
Oke, baik Budi. Anda beruntung sekali ya bisa menyaksikan bagaimana detik-detik gerhana matahari total itu terjadi di Belitung. Anda masih bisa saksikan saat ini masyarakat.
Dan tadi kita sama-sama lihat ya, that was so beautiful melihat bagaimana detik-detik di mana.
Piringan bulan menutupi piringan matahari seperti yang tadi kita sama-sama saksikan.